Operasi Patuh Semeru 2016 yang dilakukan polisi untuk meminimalkan pelanggaran lalu lintas terus digelar.
Di Jombang, sejumlah pelajar yang kedapatan belum memiliki SIM dikenakan sanksi membaca Pancasila.
Sementara di Surabaya, operasi patuh yang juga dilakukan kepada sesama polisi menjaring beberapa pelanggar yang akhirnya dihukum push up.
Beginilah perilaku para pengendara sepeda motor yang takut terjaring operasi patuh di Jombang.
Mereka memilih melarikan diri menghindari operasi patuh yang digelar Satuan Lalu Lintas Polres Jombang di persimpangan Jalan Wahid Hasyim.
Tanpa menghiraukan keselamatan, para pengendara ini berputar balik seenaknya, padahal kondisi arus lalu lintas sedang padat.
Sementara itu, bagi pengendara yang tidak melengkapi surat-surat berkendara, petugas langsung menilang.
Namun sanksi berbeda diterapkan pada pelajar yang kedapatan belum memiliki surat izin mengemudi.
Petugas tidak menilang, namun mereka diminta membaca Pancasila sebagai bentuk peringatan.
Sila satu. Sikapnya bagus. Ketuhanan Yang

Dia masih cukup umur, dia juga perlu transportasi ke sekolah, ya, tidak jauh dari.
Rumah ke sekolahan, dia memenuhi syarat dalam arti helm STN bawah.
Sementara operasi patuh di Surabaya juga menyasar pada anggota polisi yang nakal.
Seorang anggota Serse Polsek Tandes ini harus menjalani push up karena lampu sen sepeda motornya tidak menyala.
Meski bukan termasuk bagian pelanggaran dalam operasi patuh, namun hukuman ini diberikan karena seharusnya anggota polisi bisa menjadi contoh masyarakat.
Sanksi ini diberikan setelah operasi patuh dadakan digelar oleh Kapolsek Tandes Kompol Harahap.
Operasi ini sempat membuat kaget sejumlah anggota.
Namun dari 75 anggota, tak didapati satupun anggota yang surat-surat kendaraannya tidak lengkap.
Kegiatan pagi ini adalah karena ada operasi terpusat, operasi patuh, maka hari ini kita melaksanakan operasi bersih terhadap kita sendiri dulu, baru melaksanakan penindakan pada orang lain.
Operasi patuh dilakukan untuk mengecek kelengkapan surat-surat kendaraan bermotor yang dimiliki para pengendara.
Mayoritas pelanggar lalu lintas adalah pengendara roda 2.
Operasi ini akan digelar hingga 29 Mei mendatang.